Akan ditahan.
Tapi setidaknya dia masih akan tetap bersama kita.
Gimana keadaannya Elsa sekarang?
Gimana kalau ternyata.
Ternyata perutnya dia kram.
Dia ketakutan pasti di luar sana.
Dan dia harus pergi ke dokter.
Elsa bisa ketahuan kan, Pa?
Elsa pasti sekarang lagi ketakutan.
Dan dia kebingungan.
Sementara kita di sini.
Gak bisa bantuin apa-apa buat Elsa.
Elsa udah dewasa. Semua ini, semua yang dia lakukan.
Adalah keputusannya sendiri, Ma. Aku sebagai papanya, aku udah kasih pengertian.
Kasih pengertian ke Elsa. I did, Ma.
Sekarang nggak ada yang bisa kita lakukan.
Berdoa, kita mohon sama Allah.
Supaya Elsa segera sadar.
Dan Elsa baik baik aja.
Elsa mengakui semua kesalahannya, Ma.
Akan semakin cepat juga Elsa.
Hidupnya lebih tenang, Ma.
Udah, kamu tenang ya.
Kalau kamu begini terus, kamu nanti bisa sakit.
Gini, boleh saya tahu apa salah satu penginapan di Hotel Moon Paradise itu ada seorang
Perempuan, ciri cirinya rambut panjang, look.
Seperti model nginap di situ juga kah?
Kayaknya nggak ada, Pak.
Ternyata nggak ada pengunjung yang ciri cirinya seperti Elsa.
Yaudah kalau gitu terima kasih atas informasinya.
Ini ada klien yang kasih kita proyek mau bertemu Bapak.
Suruh masuk, suruh masuk.
Eh, Pak Harun, apa kabar?
Terima kasih, Pak.
Gimana Pak Harun?
Saya mau cepat aja, Pak.
Saya cuma mau kasih tahu ke Pak Nino kalau perusahaan kami mau membatalkan kerjasama.
Kalau mungkin butuh adaptasi buat desainnya, nggak.
Bikin ulang. Ada masalah di mana, Pak?
Bukan, bukan. Bukan masalah pekerjaan.
Selesai, Pak.
Ini masalah reputasi, Pak.
Dan satu lagi, kami pun khawatir progresnya pun nanti akan berantakan.
Kami tidak mau ambil resiko miliaran rupiah milik kami.
Kami akan mencari kontraktor baru.
Hanya gara-gara masalah Elsa.
Aku harus kehilangan kontrak dengan perusahaan besar.
Ini nggak bisa dibiarin.
Persoalan Elsa harus segera selesai.
Kita harus pergi, Rick.
Kita harus pergi.
Kalau misalkan lo nggak mau ikut, gue aja yang pergi sendiri. Gue
Sementara kita di sini dulu, Sa.
Daripada di jalanan, Sa.
Lebih baik kita diam di sini tanpa pergerakan apa pun.
Tapi lo lihat sendiri kan tadi.
Al udah nyediain 500 juta, Rick.
Dan semua orang udah nyariin kita.

Terus menurut lo kalau kita berkeliaran di jalan sana, setelah Al umumin dia bakal ngasih 500 juta, kita bakal lebih aman?
Lebih aman daripada kita diam diri di sini.
Gue takut, gue gak mau ditangkap.
Elsa.
ada gua di sini sa
Sebenarnya sekarang ini.
Tujuan kita ke mana sih?
Terus-terusan diam di sini.
Setelah ini apa?
Nggak di sini kan?
Kalau maksud lo tujuan adalah tempat.
Gue juga masih belum tahu, Sa.
Lo belum ada gambaran tempat yang aman buat kita.
Buat kita sembunyi gitu.
Selama ini emang ini tujuan gue, Sa.
Bersama-sama dengan lo.
Sa.
Penting gak sih bahas ini?
Rick, gue tuh lagi stres, gue lagi capek, gue bingung, gue takut.
Gue gak bisa mikir apa-apa kecuali gue mikirin Aldebaran sama polisi yang lagi ngejar gue.
Jadi please jangan bahas yang kayak gini.
Udah. Sekarang lo istirahat dulu aja ya.
Sementara kita masih aman di sini, Sa.
Please, kita bukan suami istri ya.
Gue gak mau ngehianatin Nino, jadi lo tidur di sofa aja bisa kan?
Ada angin apa ini? Tiba-tiba Pak Randy datang ke kantor saya.
Saya ke sini untuk menanyakan soal Ricky, Pak.
Apa Ricky ada job dalam waktu dekat ini, Pak?
Dan kapan Bapak terakhir kontekan dengan Ricky?
Iya, Ricky harusnya ada pemotretan kemarin.
Tapi dia nggak datang.
Sampai akhirnya job itu di cancel.
Dan seharusnya juga besok dia ada pemotretan lagi.
Jujur, saya juga shock dengan pemberitaan yang ada.
Ternyata Ricky benar-benar udah terlibat dalam kasusnya Elsa.
Padahal saya sudah ingatkan jauh-jauh sebelumnya.
Supaya dia tidak terjerumus dalam kasusnya Elsa.